Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat kembali menggelar sidang perdata anak kandung yang menggugat ibunya 1,8 miliar rupiah Kamis pagi.
Siti Rokayah sebagai tergugat satu tidak hadir lantaran sakit.
Meski Siti Rokayah menyatakan siap membayar utang, pihak penggugat yang merupakan anaknya sendiri bersikeras melanjutkan utang piutang ini ke ranah hukum.
Kasus gugatan anak terhadap ibunya dihadiri kedua belah pihak. Dari pihak penggugat ada suami Yani Suryani, Handoyo Adianto. Dan dari pihak tergugat yang hadir adalah Asep Rohendi, kakak kandung Yani Suryani. Sidang kasus perdata dengan gugatan sebesar 1,8 miliar rupiah ini beragendakan pembuktian secara
Dari kedua belah pihak. Majelis hakim memutuskan sidang akan dilanjutkan pekan depan karena barang bukti tertulis yang dihadirkan dalam persidangan masih belum lengkap.
Rencana minggu depan adalah pembuktian saksi dari pihak penggugat.
Menurut informasi kemarin kami disampaikan kepada majelis bahwa penggugat akan mengajukan dua orang saksi.
Asep Rohendi selaku tergugat 2 menyatakan bersedia membayar utangnya kepada Yani.
Jauh lebih besar dibanding utang awal, yakni 121
Dari utang semula sebesar Rp21 juta.
Ya, waktu mediasi kami berhitung dulu kan, kesanggupan kita dari mana nih uangnya ini, ternyata ya munculnya di angka 100.
500 121 juta 500. Juta rupiah.
Namun Handoyo Adianto dan Yani Suryani selaku penggugat bersikukuh melanjutkan gugatan.
Dengan alasan menyayangi ibu kandung Yani, Siti Rokayah.
Dia juga berencana memberikan setengah dari uang gugatan tersebut kepada sang ibu.
Makanya sidang perdata itu menilai hak-hak seseorang.
Haknya diputuskan, tapi cinta kasih itu ada sendiri.
Siti Rokayah tidak hadir di persidangan.
Lantaran mengalami sesak napas akibat penyakit jantung yang dideritanya sejak lama.
Sakit ngap-ngapan. Oh, naon nu karaos?
apa yang terjadi
aduh saya ingin beres
Henteu, capek.
Aduh, hayang.
Enggal disadarkeun pun anak teh ulah kararitu.
Masalah bermula pada 2009.
Ketika salah satu anak Rokaya, Asep Rohendi, meminjam uang kepada Yani Suryani sebesar Rp41 juta.
Namun Asep tidak bisa melunasinya.
Yani kemudian meminta ibunya menandatangani surat pernyataan berutang.
Hingga muncullah gugatan ini.
Sidang gugatan perdata ini dijadwalkan akan berlangsung hingga 5 pekan ke depan sebelum putusan.
Deden Rahadian, Garut.
Simpati terus mengalir untuk Siti Rokayah, ibu yang digugat oleh anak kandungnya sendiri.
Salah satu dukungan datang dari Bupati Purwakarta, Dedi Mulyadi.
Kamis pagi, Bupati Purwakarta Dedi Mulyadi berkunjung ke rumah Siti Rokayah di Kelurahan Muara Sanding, Garut.
Deddy menyatakan kesiapannya untuk membantu proses hukum yang menimpa Siti.
Tidak hanya akan bernegosiasi dengan penggugat yang merupakan anak dan menantu Siti.
Dedi Mulyadi juga akan menyiapkan anggaran untuk membayar gugatan jika Siti kalah di pengadilan.
Bungsu.
Saya sampaikan, apakah perlu saya juga menyiapkan lagi mendatangkan pengacara baru?
Kata pengacara ibu ini, ah sudahlah, saya juga sudah sanggup menghadapi ini.
Artinya bukan gugatan yang terlalu sulit untuk dihadapi.
Nah, kemudian saya lebih berpikir daripada uangnya nanti untuk bayar pengacara baru, lebih baik disimpan untuk cadangan apabila nanti kalah di gugatan di pengadilan.